Nah, hai semuanya, selamat sore.
Sore ini kita akan ngabuburit bareng CNN Indonesia TV.
Dan hari ini kita akan ngebahas gimana sih suasana Ramadan di tengah pandemi.
Terutama di negara Jerman.
Nah, ini sekitar 2 menit lagi menuju live.
Tapi kayaknya kalau tadi sih sempat ada Gita sama Paul udah gabung.
Tapi sambil nunggu, aku pengen ngobrol-ngobrol dulu sedikit.
Ngasih informasi kalau selama bulan Ramadan ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia ini.
Yang tadinya sore jam 18.30 atau jam 19.
Diganti ya jam tayangnya jadi jam 4 sore gitu.
Aku akan invite Gita dan Paul.
Sebentar, kita cek.
Kayak belum ada nih.
Kita sambil tunggu.
Ini udah ada yang
Oke, ini dia.
Ini lebih awal 1 menit.
Gak apa-apa ya, Git, Paul.
Selamat sore. Kalau di sini sore, di sana masih siang ya.
Belum siang bahkan jam.
Makasih loh udah dibolehin untuk ngobrol bareng ini, kayak ada posternya gitu loh gitu.
Kita ketutup.
Bisa kayak gitu ya ternyata ya.
Iya, jadi kayak baru tahu juga.
Jadi di bawah tuh kalau misalnya kita jadi yang live pertama.
Di pojok kanan, di samping yang opsi filter-filter tuh ada gambar foto.
Jadi itu sebenarnya ada fitur-fitur misalnya nanti di tengah-tengah obrolan tuh. Oh.
Bisa ngasih sesuatu apa gitu. Iseng
Misalnya, ingat gak foto ini? Sebenarnya bisa, tapi mungkin untuk next time ya.
Kita agak-agak ngomongin hal-hal yang ya ini bikin seluruh dunia pusing gak sih?
Adanya COVID-19 atau kalau virusnya itu kan coronavirus ya berarti ya.
Well, terima kasih banyak Gita dan Paul udah boleh.
Hai semuanya, apa kabar?
Gini-gini aja sih sebenarnya.
Ini total udah berapa hari di rumah aja? Kalau
Kalau aku pribadi tuh nggak ada work from home sih.
Karena aku masih harus ke kantor seminggu sekali, iya.
Sama kalau aku praksis apa kerja di klinik gitu.
Jadi kayak kerjanya lebih sedikit, cuma masih tetap harus datang ke sana.
Tapi berarti kuliah gimana?
Kalau kuliah lebih ke online sih sekarang. Jadi kelasnya kelas online. Iya.
Oke. Jadi kayak lebih ya emang tetap harus boleh keluar masuk asalkan emang kegiatannya.
Mengharuskan Ya. Perlu gitu ya.
Tapi kan kalau misalnya kayak terakhir tuh ngecek-ngecek ya di beberapa portal berita juga ngasih tahu.
Kalau di Jerman tuh mau dilonggarin gitu ya untuk kebijakan stay at home-nya?
Itu gimana sih perkembangannya gitu, Paul?
Jadi minggu lalu itu katanya kan per Bundesland sih sebenarnya mereka.
Aha.
Provinsi. Iya, per provinsi. Dia bilangnya kalau 30
April nih mau di bahasanya apa sih di locker room tuh?

di slogan gitu ya
Dilonggarkan. Nah, tapi hari ini Merkel baru bilang pelonggaran itu lebih baik ditunda aja sampai 6 Mei katanya.
Berarti aturannya masih tetap kayak kemarin-kemarin gitu ya, yang tadi sempat disampaikan sedikit gitu.
Betul. Nah, tapi sejak tanggal 27 April ya, yang toko-toko kecil itu udah bisa buka.
Minggu ini kemarin.
Minggu ini. Toko-toko yang kecil itu udah bisa buka, tapi kalau kayak mall yang besar, bahasa Jermannya tuh Kaufhaus gitu, kayak rumah belanja. Nah, itu belum bisa karena terlalu besar.
Jadi kalau misalnya lokasi tempat usahanya itu lebih besar dari 200 kuadrat meter kalau nggak salah, itu belum boleh buka.
Jadi kayak yang usaha-usaha kecil dulu yang boleh buka.
Selain itu apalagi nih yang dibolehin dan yang nggak dibolehin kalau selama
Sekarang salon udah bisa buka, salon udah bisa. Cuma si tukang potong rambutnya beserta kliennya harus pakai masker. Dan untuk kayak nyukur jenggot gitu yang diharuskan dia kontak itu nggak boleh.
Jadi cuma potong rambut gitu.
Dan itu juga harus dia harus buat reservasi gitu loh.
Observasi dulu ya.
Kayak harus memastikan.
Yang ada di dalam, jadi yang ada di dalam salonnya, jadi nggak lebih dari dua atau

ini kan aja udah hari ke dua ya berarti ramadan
ini pasti beda dong selama ramadan waktu itu di indonesia yang udah terakhir ramadan indonesia tahun berapa coba ditanya

terus kayak soalnya kalau kita mau bicara ramadan indonesia isinya selama rumah dan mudik nervaja selama ramad networks itu udah pasti mooong
Kita mau ngomongin Ramadan di Indonesia, ngomongin mudik, mudik juga udah pasti.
Kalau mudik Lebaran ya pasti udah kapan tuh ya gitu kan, Ramadan di Indonesia udah lama banget juga kan.
Tapi kan ini beda ya Gita dan Paul, kayak biasanya kalau kemarin-kemarin.
Oke, Ramadan jauh dari rumah gitu, nggak perlu, nggak mudik saat hari hanya.
Terus Ramadan juga ya udah merasakan di Jerman gitu.
Tapi kan tahun ini beda nih, ada pandemi. Apa sih yang paling kerasa beda dibandingkan Ramadan-Ramadan sebelumnya?
Kalau aku pribadi nih, karena pas Ramadan sebelumnya juga aku jarang yang kayak tarawih di masjid gitu.
Itu jadi aku pribadi nggak ada perubahan yang signifikan gitu.
Karena aku selama Ramadan emang juga ansos orangnya.
Lebih ini ya, bukan bukan ansos sih kali, lebih kayak memperkaya diri sendiri dengan keilmuan. Nggak tahu. Kayak.
Nggak tahu itu positif atau negatif sih sebenarnya.
Ya jadinya gitu sih, tapi mungkin buat orang-orang yang lebih aktif di masjid jauh berbeda kali ya.
Iya sih. Soalnya kalau kalau di sini tuh setiap Jumat atau Sabtu gitu, jadi setiap weekend gitu di KJRI di Hamburg.
Dia selalu ada buka puasa bersama, terus sebelumnya ada kayak kajian dulu gitu-gitu.
Jadi kayak bareng-bareng terus gitu. Terus misalnya setelah tarawehnya, setelah buka puasanya ntar kita bareng-bareng ke masjid.
Terus ntar sholat malam bareng-bareng.
Itunya aja sih yang nggak ada. Jadi kayak harus di rumah aja gitu.
Tapi berarti dilarang dong taraweh di sana ya?
Dilarang, tapi kalau KBRI sendiri, nggak tahu kalau KJRI ya, KBRI tetap menyediakan makanan buat buka puasa.
Tapi bedanya udah diporsiin, udah diplastikin, tinggal diambil dari luar gitu.
Oke, tapi kalau imbauan khusus gitu dari KBRI atau KJRI ada nggak sih misalnya selain yang tadi ya, tidak
Boleh dilarang untuk misalnya jangan terawih deh gitu, terawihnya di rumah gitu, bukannya jangan terawih ya, salah lagi.
Ya, udah salah ngomong.
Tarawihnya masing-masing di rumah gitu, tidak usah yang berjamaah lagi di masjid untuk menerapkan physical distancing gitu.
Terus dikasih makanan nih tinggal diambil gitu. Selain itu ada nggak imbauan-imbauan khusus terkait dengan COVID-19 ini?
Itu aja sih kalau dari surat terbuka dari KBRI sendiri emang menyarankan itu.
Dia tetap menyarankan untuk stay di rumah kalau sholat taraweh gitu-gitu.
Tapi mungkin pas awal pandemi aja kali ya, buat ibaratnya lebih amplifying pengumuman yang sebenarnya udah dibikin sama pemerintah Jermannya gitu aja sih sebenarnya.
Jadi mereka kayak, iya bener sih, kayak mentranslate aja sebenarnya.
Forwarding.
Semuanya sama kayak yang udah dibilang sama pemerintah Jerman sendiri, kayak kegiatan-kegiatan itu dikurangi.
Itu tinggal ditranslate ke bahasa Indonesia, terus surat terbukanya isinya sama persis sebenarnya.
Terus disebarin ke warga negara Indonesia.
Tapi kalau misalnya secara kondisi sendiri, kalian ini nggak sih terus dapat update nggak sih soal kondisi warga negara Indonesia yang ada di Jerman?
Sebenarnya gimana saat ini?
Kalau itu enggak.
Kalau aku ya enggak sih.
Kalau aku lebih ke dapat nggak dapet update, aku mencari update gitu.
Kalau di Jerman itu gimana, kayak misalnya lihat di Instagramnya Tagesschau gitu.
Kayak platform platform berita Jerman sih, mereka tiap hari kasih update coronavirus itu.
Tiap minggu sih.
Dan mereka kan ada yang namanya Robert Koch Institute. Jadi kayak mereka itu bener-bener institut yang ngabarin berapa angka dan jumlahnya.
Terus berapa yang udah sembuh, berapa yang sudah meninggal.
Cuman emang gak ada nationality di situ, cuman kita selalu dapat update setiap hari sih ya.
Iya, mereka selalu update jam pagi sih setahu aku, update angkanya, terus update apa yang mesti dilakukan gitu.

Jalan-jalan gitu kan.
Ada banyak kayak billboard billboard gitu, ntar ngasih tahu update kita mesti ke website apa gitu.
Atau misalkan per tanggal 27 April kemarin udah ada kewajiban untuk pakai masker di Hamburg.
Nah, itu coba diupdate sama pemerintah Hamburgnya.
Terus diupdate terus.
Tapi emang beneran kalau ke mana pun semua harus pakai masker ya?
Sekarang sih iya gitu.
Mulai tanggal 27 nanti, hari Senin nanti.
Kalau sekarang belum, cuman ntar hari Senin.
Tapi dari yang aku baca.
Ada kritik sih sebenarnya dari presiden kayak apa World Arts gitu, World Doctor namanya.
Asosiasi dokter Jerman kali ya berarti.
Nah, dia bilang kalau kewajiban pakai masker itu takutnya orang-orang jadi mengacukan social distancing gitu.
Mereka pikir pakai masker aja udah cukup takutnya gitu.
Padahal sebenarnya harusnya dua-duanya, bukan begitu? Betul.
Betul ya.
Jangan karena pakai masker jadi.
Jadi lupa gitu harus menjaga jarak. Jadi party tiba-tiba.
Iya.
Lagi semuanya ya.
Tapi ini aku mau bahas banyak nih Git dan juga Paul yang udah gabung di sini.
Terima kasih semuanya teman-teman.
Udah ada beberapa yang gabung.
Mereka tuh lebih ada yang penasaran juga nih mau ngebahas soal Ramadan di Jerman gitu.
Ada yang nanya nih, tadi kan kita kayak aku bilang di sini selamat sore.
Udah jam 4 lewat 9 nih.
Berarti di sana tuh perbedaannya 5 jam ya kalau nggak salah.
Di sana berarti jam berapa tuh? Lagi
Sekarang jam 11.
Bukan 5 jam bahkan.
Iya, 5 jam bener.
Gitu kan.
Kalau puasanya sendiri sebenarnya kalau di Jerman gimana sih gitu?
Apalagi kan ini udah tahun keberapa nih kalian melaksanakan puasa di sana?
udah tujuh tahun
9 tahun. 9 tahun dari.
Iya, soalnya ada yang nanya nih, sebenarnya emang beda berapa jam sih?
Terus kayak puasa di sana berapa lama?
Lama nggak bukanya?
Mungkin boleh dijelaskan kita dan Paul.
Jadi di sini ini kan ada 4 musim.
Nah, tiap musim itu jadi dia apa ya, waktu terbenamnya matahari itu selalu berganti gitu.
Jadi kita terutama pada saat puasa harus aktif melihat nih bukanya kapan, sahurnya kapan, imsaknya kapan.
Karena berubah terus gitu.
Dan berubahnya bisa dari awal puasa sampai anti akhir puasa bisa signifikan gitu.
Nah, hari ini.
Hari ini tuh.
Masih setengah.
Berapa jam durasinya?
Sahur tuh jam.
Imsak jam 3.20-an.
Nanti berbuka jam?
Panjang ya. Jadi kayak.
Tapi ini udah agak mendingan sih, waktu awal-awal kayak 5 tahun lalu tuh dia masih.
Itu parah banget.
Karena lagi mid mid summer, jadinya dia buka puasanya tuh udah hampir jam 10-an malam.
Terus imsaknya juga lebih pagi lagi jam.
lebih pagi lagi
Pagi lagi. Jadi kayak waktu untuk nggak puasanya lebih pendek ya.
Jadi sebenarnya permasalahannya selain lapar banget.
Saking laparnya tuh kayak parah banget adalah capek.
Karena kurang tidur gitu. Iya betul.
Udah gitu kita harus beraktivitas seperti biasa gitu kan.
Kayak, oh my God.
Exhausting banget sih itu sebenarnya isunya.
Tapi apakah dengan adanya pandemi ini kan berarti ya walaupun harus tetap ke kantor kan.
Tadi dikasih tahu masing-masing seminggu sekali paling enggak harus tetap ke kantor gitu.
Tapi berarti agak lebih ada hikmahnya dong.
Ya nggak sih?
Jadi lebih apa ya, bisa.
Ringan gitu ya.
Sibuk juga, tapi aktivitas fisik di luar rumahnya jadi berkurang gitu nggak sih?
Iya sih, itu iya banget.
Iya sih sebenarnya.
Mengurangi rasa haus karena panas dan kering juga kan kalau di sini, kalau nggak lembab gitu loh, jadi makin haus.
Iya, dan sebenarnya gini loh, kalau misalnya di luar itu.
Kalau lagi kosong, ya namanya perut gitu, kosong pikiran, jadinya tuh mau konsentrasi susah gitu.
Kalau di rumah kan at least kalau udah ngerasa, aduh gue kayaknya udah agak-agak bodoh nih, gue butuh rebahan, bisa gampang rebahan gitu.
sementara kalo di luar itu nggak bisa
Jadi kalau ngomongin soal rebahan dan apa sih, pandemi ini emang sebenarnya jadi salah satu jawaban gak sih terhadap doa orang-orang yang dulu tuh pengennya
Aduh, males gak sih pengen ngerasain puasa.
Tuh kayak zaman dulu SD sempet gak waktu kita presidennya almarhum Kiai Haji Abdurrahman Wahid kan kita pernah sempet tuh sebulan beneran nggak sekolah, nggak ngapa-ngapain. Iya. Gus Dur,
Bener nih kejadian ya kan.
Cuma kalau yang aku lihat itu dari muslim-muslim di Indonesia, karena selama ini yang namanya puasa itu kan kayaknya euforianya gitu.
Nah, ini tiba-tiba drastis berubahnya, jadi mungkin itu sih yang bikin agak shock gitu.
Iya sih, bener.
Jadi kayak, tapi ya yang apa ya, Git, sebenarnya yang cukup bikin sedih, kalau saya pribadi sih bilang cukup sedih ya, kan pemerintah tuh udah ngasih tahu, terus juga di mana pun gitu kan ilmuwan-ilmuwan udah ngasih tahu, para ahli ini pentingnya untuk tetap physical distancing gitu.
Bahkan alim ulama juga banyak yang udah ngasih tahu nggak apa-apa untuk nggak usah ibadah dulu di masjid, kita ibadah di rumah masing-masing, asal esensinya tetap dapat gitu.
Tapi masih tetap banyak nih Git yang kayak gitu.
Nah, pandangan Gita sama Paul terhadap hal itu gimana nih gitu?
Siapa tahu ini followersnya ada yang saat ini lagi nonton, terus sebenarnya tadi udah siap-siap gitu, dia udah nyetrika mukena ininya gitu. Iya.
buat rawen gitu
Ke masjid gitu.
Kalau aku pribadi sih lihat apa ya, takar terus antara manfaat dan mudarat sih kalau buat aku.
Apalagi soal pandemi kayak gini, aku ngelihatnya sangat obvious sekali. Mungkin kamu juga ya.
Kalau kita tuh lebih mudarat kalau kita memaksakan.
Yang sebenarnya niatnya baik gitu, pengen beribadah, tapi kita di sana nggak physical distancing sama orang, ujung-ujungnya kita merugikan orang lain dan juga merugikan diri sendiri.
Kalau buat aku ya takar itunya, dan hal itu sebenarnya bisa dipikirkan pakai common sense sebenarnya ya gitu.
Kalau buat aku sih mudah untuk berpikir ke sana. Cuma ada orang-orang di luar sana yang mungkin girahnya besar banget gitu, semangat untuk
Beragamnya besar sekali sampai dia tidak bisa memikirkan ke sana mungkin gitu.
Apalagi ini kan Ramadan.
Di saat gimana orang tuh pengen banget.
Pahalanya lebih baik gitu kan.
Apalagi kan kalau sholat berjamaah kan pahalanya lebih besar gitu kan.
Tapi kita nggak tahu apakah kita itu taunya menjadi carrier lagi.
Masalah yang ada.
Lagi pula kan hal-hal itu juga ya yang kemudian kita jadi perhatian kita ketika ngebahas soal mudik ya nggak sih?
Kayak oke, fine fine aja nih, ngerasa sehat-sehat aja.
Tapi kan kita nggak tahu nih apakah kita sebenarnya carrier atau bukan.
Malah nanti takut nyesel nggak sih begitu sampai di rumah.
Malah orang-orang tersayang kita ternyata kita yang bawa virus gitu.
Dan aku rasa sih narasi itu yang sebenarnya harus lebih di-amplify lagi.
Karena sekarang mungkin orang merasa, apalagi kayak di Amerika kan ada yang sampai.
Anti lockdown karena lockdown itu komunisme atau apa pun.
Menurut aku mereka nggak terpikir bahwa.
Dan kayaknya banyak orang yang belum internalize itu sih.
Banyak yang mikir, oh gue fine fine aja kok gitu.
Ini bukan soal lo gitu.
Ini soal gimana kita bisa being apa ya, responsible human being aja gitu.
terhadap orang lain
Iya nih ada salah satunya nih Gita.
Ada komen ya, aku bacain ya.
Erni Yulianti, dia bilang ada di beberapa kampung masih jamaah.
Tapi alasan mereka karena daerahnya itu masih dinilai sebagai zona aman.
Jadi belum masuk ke zona merah.
Itu juga bahaya sih.
Bisa kita lihat negara-negara yang dia bilang kita masih aman kok, kita nggak akan kena.
Atau case kita masih sedikit.
Terus akhirnya jadi zona merah, terus kelimpungan gitu.
Mendingan kita lihat kayak New Zealand misalnya.
Dia cuma berapa orang yang kena tapi udah langsung severe lockdown gitu.
Dan terlihat gimana sekarang case-nya itu rendah banget gitu.
Mendingan mencegah daripada mengobati.
Memang kalau dalam case kayak penyakit-penyakit yang menular itu preventif.
Yang harus dilakuin itu harus utama.
Kayak menunggu case pertama atau menunggu case kedua, ketiga, keempat, sampai ke 10.
Dulu itu kayak ujung-ujungnya akan telat gitu.
Apalagi sekarang obatnya belum ada gitu kan.
Vaksinnya belum ada.
Kan itu bicara lagi soal deteksi kan.
Ya mungkin orang positif udah lebih banyak dari angka yang ada.

Yang dites emang masih sedikit gitu nggak sih?
Apalagi di Indonesia kan emang angkanya juga nggak jelas gitu.
Terus siapa yang bisa dites apa enggak juga nggak jelas gitu.
Kalau di Jerman sendiri tiap minggu tuh dia 150 ribuan rata-rata yang dites.
Makanya angkanya tinggi gitu.
Jadi kita sebagai warga Jerman itu bisa agak apa ya, mengukur lah.
Kira-kira merasionalkan nih kita harus aware-nya dan untuk hati-hatinya tuh seberapa ya.
Karena datanya ada.
Cuma kalau di Indonesia kan datanya nggak ada gitu.
Masih apa ya, kita pertanyakan terus gitu ya.
Kita bicara soal penanganan virus ini di Indonesia dan juga di Jerman.
Selain masalah dari pengecekan atau pengetesan.
Kalau di Jerman kan kita tahu tesnya terus dilaksanakan gitu.
Rapid testnya, kitnya juga banyak gitu.
Di Indonesia kan memang tadi dikasih tahu yang tadi sempat disampaikan oleh Gita dan juga Paul ya.
Angka orang-orang yang dites juga lebih rendah gitu.
Nah, selain itu apalagi sih menurut kalian yang signifikan banget nih perbedaannya?
Mungkin bisa cerita dari sudut pandang waktu di Jerman ya.
Kalau di Indonesia kan mungkin update lewat informasi-informasi dari media nih.
Nah, kalau di Jerman yang dirasain apa nih yang paling beda banget penanganannya?
Di Jerman, aku waktu itu membandingkan isi dari website Menteri Kesehatan di Indonesia sama di Jerman.
Itu beda banget.
Di Jerman itu literally lengkap sekali.
Apa yang kita mesti lakukan.
Misalnya kita mau traveling.
Misalnya kita terdampar di negara lain, mesti ke Jerman.
Terus kita sedang ada di Jerman itu apa yang terjadi.
Update-annya semua jelas gitu.
Nah, sementara di Indonesia infonya nggak gampang dicari.
Sementara untuk relying ke pemerintah, pemerintahnya aja beda-beda gitu.
Yang pusat sama yang lokal.
Oh, yang daerah ngomongnya aneh-aneh gitu.
Bingung juga kan orang jadi.
Gue mesti kayak gimana nih? Itu sih salah satu.
Kayak aku melihat tuh ya kalau di Indonesia pemerintahnya tidak punya power untuk menjadi yang apa ya, yang diandalkan gitu.
Padahal mestinya dia di sini tuh jadi orang yang kita look up to.
Kayak informasi paling pertama harusnya kan kita dari sana Gitu dengernya. Betul, harusnya pemerintah gitu.
Itu menurut aku salah satu tindakan preventif kalau misalnya ada misinformasi.
Kalau misalnya ada kayak treatment treatment hoax gitu kan.
Itu sebenarnya bisa sangat di-prevent kalau pemerintah punya peran itu.
Tapi sayangnya tidak gitu.
Dan harusnya lebih bisa responsif lagi juga ya.
Terhadap banyak banyak hal atau pemberitaan.
Yang kayak tadi sempat dibahas hoax gitu kan.
Yang aku sempet nonton salah satu kontennya Paul dan Gita kan.
Itu bener banget sih.
Setiap brand yang sekarang ingin meluncurkan suatu produk.
Itu pasti akan menyelipkan anti virus corona gitu kan.
Padahal ya itu lagi.
Emang sih sebenarnya semuanya itu bisa balik lagi ke common sense kita.
Kita bisa cari tahu apakah itu benar atau enggak.
Tapi kan namanya orang panik ya.
Orang panik ya nggak sih?
Jadi kayak masa masker deh itu langsung harganya melonjak gitu.
Terus kayak bahasan.
Banyak hal lah pokoknya yang kemudian diragukan gitu.
Nah, Gita sama Paul ini kan juga sebagai content creator ya.
Yang juga banyak nih ibaratnya pendengarnya.
Banyak yang kemudian mau tertarik dengan apa yang disampaikan oleh kalian.
Nah, pandangannya gimana terhadap banyaknya misinformasi yang ada?
Dan cara kalian nih gunain, aku bisa bilang kayak tanda kutip ya, power di social media.
Untuk kemudian tackle informasi-informasi negatif itu?
Kita sih gemes banget sih sama kayak yang ada di video itu kayak.
Kita kesel banget sama orang-orang yang mencoba menggunakan situasi seperti ini.
Untuk kayak gaining their own interest gitu.
Terus kayak sebenarnya nggak etis aja mau itu udah.
Mau itu kayak sebagai strategi penjualan itu kayak nggak etis aja ya.
Dengan konten, dengan YouTube itu sih kayak cara kita untuk mencoba meluruskan lah.
Dan kebetulan background kita itu legit enough gitu untuk kita akhirnya bisa untuk mencoba untuk debunking hoax tersebut gitu.
Ibaratnya kalau aku backgroundnya bukan kimia, ya aku sama aja gitu.
Ibaratnya kalau misalnya mau debunking, ya gue nggak ada basisnya gitu.
Begitu juga Paul yang di banking tentang kedokterannya, untungnya dia ada background di sana gitu.
Kebetulan backgroundnya juga bisa mendukung itu sih jadinya.
Tapi responnya sempat nggak sih ada yang benar?
Kayaknya kalian deh malah yang gitu, gimana tuh?
Untungnya sih nggak ada.
Untungnya nggak ada sama sekali.
Kan aku pernah lihat gitu ada.
Salah satu selebgram atau beauty vlogger yang dia bener sih itu calling out beauty product.
Ini nggak ada hubungannya sama corona.
Beauty product yang sebenarnya salah gitu.
Yang secara medis itu bahaya gitu.
Kayak misalnya dia obat pemutih mungkin pakai mercury atau segala macam.
Ada yang calling out dia bahkan sampai, "Kok lu matiin rezeki orang?" Gitu kan.
Aku gemes lah, kenapa?
Kenapa jadi begini gitu kan mindset.
Padahal sebenarnya niatnya adalah untuk mengedukasi kan. Betul.
Biar nggak banyak yang.
Nah, untungnya sih pas kita calling out tersebut nggak ada yang accuse kita mematikan rezeki orang sih untungnya.
Atau emang mungkin si viewernya juga udah mengerti sih harusnya.
Mereka juga udah kayak.
Paham ya.
Iya, udah paham juga harusnya.
Ini mungkin udah beberapa kali ditanyakan sama orang-orang.
Tapi ini kayak aku pengen nanyain lagi.
Kalau kalian tuh sebenarnya lebih memberikan arahan kepada mereka yang menyaksikan karya-karya kita dan Paul tuh gimana tuh?
Biar nggak mudah termakan sama hoax dan nggak gampang percaya sama hal-hal yang sebenarnya belum tentu benar tuh informasinya.
Sebenarnya kalau menurut aku nih, sotonya aku.
Kenapa kita akhirnya bisa di dalam state panik itu kan namanya apa ya?
Bukan state normal gitu.
Nah, tapi salah satu yang bisa ngereduksi itu adalah dengan kita berpikir kritis gitu.
Kalau kita, menurut aku, kalau kita punya ability untuk berpikir kritis.
Akan ada tuh.
Thought proses double, bahkan triple, bahkan 4 kali, 5 kali.
Ini bener nggak ya gitu.
Apakah gue make sense ya gue panik segininya?
Bahayanya gimana untuk memproses informasi yang ada tuh kita akan punya gitu ability itu.
Aku sama Paulus itu mencoba untuk ngajak.
Bukan ngajarin sih sebenarnya.
Lebih ngajak sama-sama berpikir bareng. Ngajak gitu.
Mengajak untuk berpikir.
Yuk teman-teman, kita kalau misalnya ketemu sama ada sesuatu.
Jangan langsung, kita harus naturally skeptis gitu.
Sama apa pun yang kita terima gitu.
Walaupun itu dari source mana pun sebenarnya.
Apalagi source-source yang tidak jelas gitu.
Apalagi ini hubungannya dengan tubuh dan kesehatan.
Dan ini misalnya obat-obat yang kita ambil gitu.
Jadi kayak harus lebih kritis.
Termasuk sama itu tadi ya.
Arahan-arahan untuk nurut gitu ketika harus.
Ketika harus benar-benar ngejalin physical distancing dan lain-lain ya.
Ini kayaknya banyak yang nanya-nanya juga nih.
Karena udah di sini kan udah ngabuburit ya judulnya.
Udah kurang gitu kan.
Ada yang nanya kalau di sana tuh pada rebutan takjil juga nggak sih sebenarnya kalau di Jerman?
Aduh, itu salah satu nggak enaknya tinggal di Jerman.
Nggak ada yang jualan takjil.
Iya, nggak ada.
Ya orang-orang pada.
Kalau misalnya nggak ada pandemi nih, kalau puasa orang pada berjemur.
Tapi yang berjemur bukan yang muslim sih. Oh iya, jam-jam segini nih.
Bukan yang muslim sih yang berjemur, kita.
Kita ngelihat orang pada berjemur gitu.
Kayak enak banget gitu makan es krim gitu.
Tapi kalau ngomongin pengalaman, ini kan berarti kita udah 9 tahun.
Paul juga berarti udah 9 tahun ya?
Iya, di sini 9 malam.
Jerman gitu kan, ngalamin puasa udah berkali-kali.
Ada nggak sih pengalaman paling menarik dan kayak nggak bakal lupa nih?
Aku nggak ada yang menarik sampai semenarik itu sih.
Nyebelin deh, nyebelin.
Misalnya itu tadi selain yang lagi aus-aus gitu kan.
Terus tiba-tiba lihat ke depan jendela.
Ini kenapa lagi pada makan es krim gitu kan.
Paling kalau ini aja dulu pas masih kuliah.
Aku kan kalau summer itu selalu nge-lab kan.
Dan di Jerman itu kita nggak pakai AC biasanya.
Nah, di labku juga nggak pakai AC.
Jadi tebel banget gitu kan.
Biar nggak gampang kebakar.
Itu bayangin aja kita harus berdiri terus gitu kan.
Kita harus melakukan percobaan yang selalu gagal itu.
Gitu, terus harus puasa.
Terus kita udah mencoba untuk aware gitu kan.
Itu susah banget.
Tapi kayak orang-orang di sekitar kayak nggak memberikan kita.
Kayak give me slack gitu loh.
Kayak ya udah lu harus functioning gitu.
Jangan karena lu nggak makan, nggak minum terus.
Harus menjadi alasan untuk tidak produktif gitu ya.
Tapi yang ngenyeknya adalah mereka tuh nanya dulu.
Lu puasa ya?
Lu berapa lama nggak makan nggak minum?
Ya, 18 jam.
Tapi abis itu udah mereka kayak treating kita biasa lagi.
Jadi empatinya ditunjukkan baru pas bertanya itu.
Wah iya lama juga ya. Oke baik lanjut.
Kalau Paul gimana? Ada pengalaman sendiri? Ya,
Juga sih mirip-mirip.
Terutama kan kalau lagi kerja di klinik sekarang itu kayak dokternya sih.
Kayak dia tuh kadang-kadang suka lupa gitu kalau aku tuh muslim gitu.
Karena namaku kan kayak menurut dia, oh enggak nih, ini dia nggak puasa karena namanya nggak cocok dengan.
Jadinya dia kayak suka, "Eh, ayo kita mau ngopi atau mau ini, mau minum es."
Terus aku harus selalu selalu constantly ngingetin, "Dok, lagi puasa, Dok." Oh.
Sama bos aja sih.
Cuma jadi gak enak juga karena dia yang mau traktir ibaratnya.
Gitu, tapi Iya, ya udah nanti di hold aja sampai nanti buka puasa.
Atau enggak duitnya aja gimana?
ditambah nanti di bonus gitu
Bonus gitu. Ya. Tapi kalau misalnya ngabuburit gitu kalian ini nggak sih bener-bener nggak ada kegiatan ngabuburit gitu atau gimana?
Masak sih di saat.
Karena nggak ada yang masak, kita nggak punya pembantu gitu.
Sebenarnya udah lapar gitu, tapi masih harus ya masak gitu.
Karena kalau enggak kita nggak ada makanan gitu kan.
Karena kalau misalnya cuma makan yang nyomot-nyomot atau makan junk food apa-apa gitu, itu nggak sustainable gitu buat sehari gitu.
Jadi kita benar-benar harus prep banget nih mau makan apa.
Jadi asupan nutrisinya itu cukup gitu.
Dan terutama kita ujung-ujungnya makannya juga cuma satu kali sih.
Jadi kayak yang pas bukanya tuh lebih yang makanan kecil gitu.
Terus ntar kita makan besarnya itu kayak sekitar jam.

Puasa di sini tuh harus ada strategi.
Kalau nggak lemes banget asli.
Strateginya gimana? Coba coba coba dibagikan ceritanya.
Strateginya, jadi kayak yang Paul bilang.
Jadi kalau pas buka puasa itu jangan langsung apa segala macem makan.
Manis dulu sih.
Buka puasa biasanya tuh jam berapa tuh? Jam
Oke, kita agak-agak nge-lag nih ya internetnya.
Kurang lebih 8.30 malam di.
Oke, gimana? Biasanya misalnya buka jam berapa?
Terus harus ngapain gitu?
Puasa itu bukanya jam setengah.
Nah, pas udah buka puasa itu sebisa mungkin kita menahan, kita resist the idea of kita nafsu pingin kayak makan semua semua semua gitu.
Jadi kita harus makannya start slowly dan start little.
Kayak misalnya makan kurma gitu atau snack-snack gitu yang udah kita siapin sebelumnya.
Baru kayak sholat gitu-gitu, baru abis itu makan besar.
Kayak makan yang karbo gitu misalnya kita.
Makan nasi atau makan pasta. Kayak tadi malam kita makan pasta.
Nah, terus kalau mau sahurnya itu jangan makan besar lagi.
Kalau kita berdua itu makan sereal atau makan oat.
Atau yogurt gitu.
Atau yogurt gitu.
Terus kayak sesuatu yang bener-bener dance gitu.
Dense dan manis sih.
Kayak kita butuh gula yang banyak, makanya kurma itu kayak bener-bener sangat membantu untuk jadi energy source gitu.
Dan itulah yang bisa digunakan atau menjadi acuan untuk bertahan hidup selama.

Karena tadi pada nanya tuh.
Di sana kan tadi ditanya tuh ada yang jualan takjil nggak?
Ada ya kan kalau di Jerman.
Jadi kayak harus semuanya bikin takjil sendiri.
Semuanya harus dimasak sendiri gitu.
Tapi ada tradisi khusus nggak sih biasanya yang kalian lakukan gitu?
Oke, ini adalah hal yang wajib banget kita lakukan selama Ramadan dan selama Lebaran.
Selain puasa ya.
Kalau puasa kan memang harus dilakukan selama Ramadan gitu.
Saya tradisi khusus dan unik, kayaknya nggak semua orang gini deh gitu.
Kayaknya nggak ada sih.
Gak ada ya?
Nggak ada sih.
Kayak kebetulan aku sama Paldo.
Tiba-tiba gitu misalnya, oke tahun ini kita akan buat album religi gitu enggak ya?
Malah tuh gara-gara puasa rebahannya jadi makin banyak.
Karena pandemi ya.
Apalagi kira-kira nggak ada tuh.
Nggak ada sih.
Kita berdua tuh orangnya kayak bukan tipe-tipe yang punya tradisi atau apa gitu.
Kayak literally kita entah mager apa entah gimana gitu, nggak ada sih.
sebenarnya paulus mulai puasa dua ribu lima belas gitu
15 gitu. Dia lebih nggak ada tradisi lagi.
Kayak masih hal yang baru gitu. Tapi biasanya dia lebih rajin gak sih jadinya, enggak ya?
Tapi menarik sih, yang pasti kayak seru banget.
Karena selama ini nggak cuma pas masa pandemi gini aja ya.
Masa pandemi juga kayaknya juga membuat Gita dan Paul jadi lebih banyak konten-konten kreatifnya.
Terus juga makin apa ya, itu tadi yang menarik adalah di awal tadi aku sempat sampaikan kepada viewers yang di awal-awal.
Yang menarik adalah di sini Gita dan Paul kan gak cuma menyatakan hal-hal yang manis-manisnya aja.
Tapi juga banyak pemikiran-pemikiran kritis yang lagi-lagi itu untuk ngebuka kan pikiran.
Dan paling ya itu tadi lah, kita skeptis.
Dan kita terus bertanya question.
dan kita terus bertanya tanya
Soalnya tadi ada yang nanya nih di sini.
Mungkin ini jadi pertanyaan-pertanyaan yang masuk ke term-term terakhir juga.
Masih soal kaitannya sama Ramadan dan ibadah.
Ada yang tanya nih, gimana sih caranya untuk mengedukasi generasi di atas kita gitu.
Generasi X dan boomer.
Kayak ibaratnya ya dapet informasi misalnya di grup WhatsApp ini yang bener gitu kan.
Terus kayak bener kok kita harus ini, kita masih zona hijau gitu kan.
Tadi sempat dibahas.
Masih aman gitu.
Itu gimana sih biasanya cara kalian deh boleh gitu.
Cara kalian yang bisa sampaikan ke misalnya om, tante, orang tua kalian gitu gimana?
Kalau aku pribadi.
Tetap sopan tanpa menyakiti.
Kalau aku pribadi sih lebih ke ini sih.
Kita jangan sekali doang ngasih taunya, kita harus berkali-kali gitu.
Kita harus persisten gitu dalam hal tersebut.
Karena.
Harus dimaklumin mereka mungkin tidak bisa sekritis kita karena mereka bukan digital native gitu kan.
Zamannya mereka itu belum ada internet dan zamannya mereka yang namanya media itu ibaratnya cuma.
Koran yang beda kan, ibaratnya koran itu kan ditulis, terus mesti ada editornya yang cross checking.
Gitu kan, itu sesuatu yang sudah legit terjadi gitu. Sementara di sini kan di zaman kita ini sayangnya.
Semua orang bisa bikin berita gitu kan, dan akhirnya nggak banyak orang yang bisa terpikir.
Bahwa oh karena begini nih makanya ibaratnya apa ya, benteng saya nih gitu ketika saya menghadapi berita.
Harus double, harus triple zaman sekarang. Nah, jadi kalau menurut aku buat ngomongin ke generasi.
Boomer nih terutama harus berkali-kali gitu dan harus Sabar, betul, dan harus komunikasinya itu. Sabar sih ya.
Harus sesuai dengan.
Levelnya dia gitu kalau menurut aku. Karena kalau kita komunikasinya dengan caranya kita gitu, terus.
Dengan kita menyesuaikan thought process kita, di mereka aku rasa nggak akan nyambung gitu. Karena dia nggak ngerti.
Kita nggak apa ya, kita nggak bisa walk on their shoes gitu loh, walk in their shoes gitu loh.
Gitu sih kalau menurut aku. Contohnya mungkin Paul boleh ngasih contoh kayak salah satu misalnya ya waktu itu ada tiba.
Produknya ternyata bagus nih gitu. Tapi itu yang nyampein adalah orang yang kita tuakan gitu. Nah, gimana tuh?
Cara ngomongnya biar benar-benar kita ada di posisi mereka. Karena kan kita ya tadi kita kasih tahu kan, kita.
Nggak ada di sepatunya mereka gitu. Kita nggak pernah hidup dari masanya mereka. Jadi bener-bener kita.
Harus apa ya, hati-hati gitu. Nah, gimana tuh ngomongnya, kata per katanya biasanya? Betul. Bisa Oh, kalau ini contoh ke
Contoh ke ibuku sih. Dia kayak bilang kayak, "Iya, mama udah ngambil."
Vitamin ini kok ini vitaminnya anti corona gitu-gitu. Dia ngomongin kayak gitu. Ya aku mencoba mengkoreksi itu karena aku tahu.
Vitamin itu fungsinya buat apa? Vitamin itu mah buat ini aja kok, untuk suplemen, untuk ngebantu fungsi tubuh gitu. Kayak kalau misalnya mama
Buah-buahan contohnya yang itu adalah sumber vitamin. Nah, vitamin itu tuh untuk suplemen itu. Jadi dia bukan untuk
Anti corona, cuman dia untuk ngebantu tubuh supaya bisa ngelawan virus-virus, nggak cuma corona gitu-gitu sih. Paling kayak.
Kayak lebih menjelaskan supaya dia tuh nggak gampang percaya ntar kalau ada obat yang tiba-tiba bilang, "Oh, ini anti corona," gitu. Jadi kayak.
Atau mungkin Mungkin bisa kita jadikan tanya jawab gitu kali ya. Lebih mengerti gitu. Jadi kayak open question gitu ke.
Orang-orang yang kita tuakan. Kayak misalnya mamanya Paul kan menganggap vitamin ini bisa anti corona. Mungkin.
Berpikir bahwa vitamin itu bisa anti corona gitu, supaya kita tahu nih mesti menjelaskannya seperti apa, karena kita tahu.
Sisi mana yang dia nggak ngerti gitu.
Oke, baiklah. Jadi kayak benar-benar harus.
Ya dia jadinya diajak diskusi ya, bukannya jadi kayak kita ajak berantem nanti malah sakit hati, durhaka lagi kita ya kan.
Karena itu tantangan tersendiri sih, apalagi di masa kayak gini, lagi nggak ada pandemi aja, biasanya tuh juga cukup keras ya antara.
Apa sih caranya menangkal hoax-hoax yang ada gitu. Sebelum kita udahan ngobrolnya, ini aku boleh nggak sih ada pertanyaan-pertanyaan, kita pilih dua pertanyaan kali ya Gita dan Paul.
Sambil udah lewat sebenarnya waktunya.
Ini ada yang bertanya.
Oke, ini agak menarik sih.
Beli baju lebaran nggak?
Jadi begini, Novi. Iya.

Beli baju Lebaran, soalnya rumah kita kecil.
Terus kalau beli baju lagi itu nggak tahu mau ditaruh di mana bajunya. Jadi.
Kita selalu pakai baju yang terdahulu terdahulu aja. Betul.
Kalau ada baju baru berarti ada baju yang harus kita relakan pergi. Nah, itu tuh.
Kalau aku terutama kayak susah melepas baju atau sepatu gitu, kayak aduh no, jadinya nggak jadi dia beli baju baru. Susah gitu.
Jadi itu jadi lebih ini juga ya, lebih bisa menahan diri lah ya. Ini salah satu yang menarik nih yang bisa kita ambil. Iya.
Idenya. Minimalism. Ah, iya, benar-benar Marie Kondo ya. Iya. Tadi ada yang nanya nih soal
Cari takjil, tapi udah dikasih tahu ya. Oke, bentar. Ini nih. Ini kali ya. Nih. Oh, pernah
Sama orang Jerman? Enggak sih, paling pernah liatnya, bukan pernah lihat ya, pernah bukber.
Bukbernya sama orang Jerman yang dia bukber di KBRI misalnya. Jadi mau nggak mau dia makannya tuh.
Makan makanan Indonesia atau kayak misalnya teman-temanku yang dia sebenarnya bukan.
Bule ya, bukan white people ya. Soalnya orang-orang merasa nih orang Jerman tuh white gitu. Maksudnya.
Di sini adalah orang-orang yang Ya, orang Turki atau orang Arab, orang Palestina. Orang Turki. Nah, mereka itu selalu
Makan makanan cuisine-nya dia gitu. Misalnya. Oh, kalau aku ada cerita sih dia. Jadi aku waktu itu kan.
Mau lagi habis sholat malam, jadi sahurnya tuh di masjid, apa, masjid kolektif gitu. Jadi ada orang.
Palestina, ada orang Syria, ada orang Turki juga. Jadi mereka ngebuka satu karpet plastik panjang.
Terus ya udah mereka taruh di situ makanan asli dari negara mereka masing-masing.
Kayak orang Indo naruh makanan-makanan mereka. Jadi jatuhnya kayak potluck ya? Iya, nyampur-nyampur. Dan.
Gitu karena kan di masjid kan meja.
Tuh kan sedikit, jadi pakainya tuh plastik biar gampang nanti dibuang gitu. Biasanya sih gitu sih.
Stylenya. Seru sih sebenarnya itu. Dan hal itu nggak bisa terjadi tahun ini ya. Sayangnya nggak bisa. Sayangnya. Tapi
Tadi tuh yang kayak makanan khasnya gitu ada nggak sih kalau misalnya muslim-muslim di Jerman?
Yang biasanya dia pasti ada tuh makanan itu di setiap berbuka puasa. Tergantung sih, tergantung.
Dia sebenarnya background culture-nya apa sih? Kalau misalnya kayak orang-orang Turki itu kan banyak.
Dessertnya itu kayak baklava gitu misalnya atau kunefe gitu sih. Kunefe. Gitu sih. Misalnya.
Yang coba dikenalin juga ya, jadinya kayak.
Jadi seru lah. Tapi sayang sekali hal itu.
Tidak bisa terjadi tahun ini.
Terakhir nih sebelum kita tutup.
Pertanyaannya masing-masing buat kita.
Juga Paul gitu. Jadi.
Gimana sih kalian berdua?
Memaknai Ramadan di tengah pandemi ini?
Jadi kayak makna Ramadan yang sebelumnya.
Itu sebenarnya gimana biasanya?
Dan kalau di pandemi ini jadi gimana?
Aku sih ngelihatnya dari.
Kalau Ramadan Ramadan yang.
Kemarin-kemarin kita bisa bersama-sama.
Jadi kayak kolektif, ayo kita bareng-bareng.
Ibadahnya lagi menurun, yang lain.
Di sini kan lebih jadinya lebih sendiri.
Jadinya bener-bener lebih kayak.
Semangatin diri sendiri, jadinya bener-bener.
Semangat beribadahnya itu dari diri sendiri.
Gitu. Gak cuma dari orang lain.
Tapi dari dalam diri gitu. Jadi lebih.
Kebersamaannya itu sih yang lacking gitu.
Tapi jadinya lebih ini lebih muncul.
Yang dari dalam diri itu, soal intimate.
Dengan pencipta juga.
Jadi mungkin belajar juga sebenarnya.
Esensi kita puasa ini sebenarnya buat apa sih gitu.
Itu aja sih sebenarnya.
Buat bahan introspeksi.
Jadi waktu yang tepat karena lebih lama untuk.
Bisa sendirinya lebih lama untuk.
Jauh dari keramaian.
Yang biasanya mungkin bikin kita jadi salah fokus ya.
Sebenarnya mau udahan, tapi.
Aku diingetin kalau ada satu.
Jadi setiap ngobrol di rumah.
Tadi kan CNN Indonesia ini selalu selama.
Masa pandemi ini kita kemudian ngobrol ya.
Sama beberapa orang.
Untuk ngebahas nih beberapa hal-hal gitu.
Dan hari ini sama Gita dan juga Paulus gitu.
Kita selalu ada nih di bagian closing.
Apa yang biasanya dilakukan oleh narasumber kita.
Untuk saling jaga.
Jadi cara kalian untuk saling jaga tuh gimana sih?
Saling jaganya.
Selama masa pandemi kayak gini?
Saling jaganya aku sih lebih kayak.
Encouraging orang-orang kalau misalnya dia tuh merasa nggak motivated.
Dia merasa lagi down.
Karena kita lagi ada di pandemi.
Kita lagi ada di global crisis.
Karena aku sering lihat.
Ada orang-orang, termasuk aku pribadi.
Yang merasa bersalah kalau aku banyak rebahan gitu kan.
Tidak produktif gitu.
Kayak merasa kayak down.

Jadi saling jaga aku adalah dengan kayak supporting mereka.

Kita belum pernah merasakan.
Kita nggak tahu kelarnya kapan gitu.
Kita nggak tahu gimana harus bertindak.
Kalau aku sih dari sana.
Kalau aku tuh
Kalau aku jadi termotivasi untuk lebih belajar lagi.
Dan bikin konten sendiri gitu sih soal gimana ini semua.
Supaya orang-orang tuh benar-benar bisa mengerti juga.
Jadinya kan kalau mereka kan kalau ngeliat berita.
Bisa ngedukasi juga ya berarti.

Saatnya aku beneran menggunakan ilmu yang aku punya.
Untuk kayak mengedukasi orang lain juga sih.
Iya, ditunggu loh berarti episode keduanya.
Dari kapan Paul lulus.
Baiklah, terima kasih banyak.
Gita dan Paul udah ngobrol.
Tapi emang ya itu tadi satu bahasan yang aku juga tertarik.
Karena kalian berdua yang tadi aku bilang ya.
Sebagai orang yang bikin konten.
Tapi nggak cuma itu tadi sugar coating aja.
Tapi juga ada kritik-kritik juga yang suka disampaikan.
Dan harapannya yaitu kita semua bisa lebih terbuka lagi.
Untuk menghadapi setiap informasi yang ada.
Harus disaring dulu semuanya.
Baik, terima kasih banyak.
Hari ini mau masak apa? Ada yang spesial nggak ada?
Sayur asem kayaknya.
Sayur asem, sayur asem.
Iya, Paul nanti mau belanja ke toko Asia.
Oke, hati-hati di jalan, jangan lupa dipakai maskernya.
Physical distancingnya.
Ya, betul.
Lupa diupload itu fotonya masak sayur asem yang ntar aku.
Sama mungkin ini yang nonton di sini juga jadi lihat nanti di Instagramnya Paul sama kita. Makasih.
Selamat puasa semuanya.
Kalau ada salah.
Kasih yang udah nonton.
Ya, terima kasih semuanya.
Makasih udah nonton, makasih udah join.
Nah, itu tadi obrolan kita sama Gita, Saf, dan juga Paul.
Tadi udah banyak sih sebenarnya ya yang kita bahas.
Jadi kalau temanya kan sebenarnya Ramadan di tengah pandemi.
Tapi aku akui tadi banyak sekali kita topik yang melebar.
Dan jadi ngebahas gimana banyak hal soal apa ya, soal.
Terus gimana juga kemudian keilmuan yang mereka hadapi dan lain-lain gitu.
Karena emang Paul juga kan backgroundnya di bidang kedokteran.
Terus Gita juga anak ilmu sains juga gitu.
Jadi cukup menarik gimana kemudian pernyataan-pernyataan yang mereka sampaikan.
Oke, jangan lupa untuk terus nonton CNN Indonesia Ngobrol di Rumah, Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia yang sekarang adanya di masa ngabuburit gitu. Nanti tenang.
Hal lagi, tapi spesifiknya besok kita akan ngobrolin soal tema yang satu ini nih.
Ini dia. Mungkin.
Atas nama kemanusiaan. Jadi seperti
Yang kita tahu ya sebagai.
Di masa pandemi kayak gini.
Banyak sekali mungkin saudara-saudara.
Kita yang harus.
Meninggal dunia gitu karena.
Ini gitu ya. Nah.
Banyak juga yang kemudian harus.
Dan selain dokter.
Ini juga banyak orang-orang yang ada.
Di garda terdepan gitu, yang mereka.
Ya memang harus melakukannya gitu.
Sebagai bagian dari tugas.
Dan panggilan kemanusiaan. Untuk
Lebih jelasnya ini aku akan invite aja.
Ini ada Kak Tiffany Raitama.
Kita tunggu sebentar lagi.
Hai Kak Tiffany.
Alhamdulillah, emang udah lemes gini nanti ya.
Udah masak apa ngabuburit ini?
Masak.
Udah masak apa?
Pengen banget makan yang.
Serba Sunda-Sundaan, jadi pengen.
Ya, habis sholat zuhur lah gitu.
Masak ini ikan gurame bakar.
Ikan gurame bakar, wow.
Seru banget nih.
Pakai kecap ya kan?
Iya, pakai kecap terus ada kayak cabai rawit.
Rawitnya, Masya Allah.
Waduh, sabar ya. Ini semua yang nonton.
Kita masih sekitar 1 jam lebih lagi.
Untuk menunggu waktu berbuka.
Jadi ya udah kita tunggu sebentar lagi.
Waktu berbukanya. Ini aku udah mulai gak fokus karena.
Mau tanya soal temanya besok nih.
Besok ini temanya judulnya adalah.
Atas nama kemanusiaan. Apa aja nih Kak Tiffany yang akan dibahas?
Oke, jadi sesuai dengan judulnya.
Atas nama kemanusiaan, kita besok itu akan.
Ngobrol dengan dua orang.
Narasumber. Jadi mereka itu adalah.
Yang satu adalah Ika Dewi Maharani yang merupakan
Sekaligus sopir ambulans.
Menariknya adalah, jadi Mbak Ika ini adalah.
Sopir ambulans perempuan pertama.
Dalam penanganan COVID-19 ini.
Dan ceritanya banget karena.
Dia secara sukarela.
Setelah dia menyelesaikan pendidikannya dari.
Akademi Keperawatan yang ada di Surabaya. Kemudian juga dia.
Melamar untuk menjadi relawan, tapi.
Agak terganjal dengan restu orang tua yang khawatir pastinya ya.
Besok kita akan dengar ceritanya dari Mbak Ika. Dan ada juga.
Ipong Hakim. Jadi Mas Ipong ini adalah
Anggota dari TRC. TRC adalah
Tim reaksi cepat.
BPBD Daerah Istimewa.
Di mana BPBD atau.
Mas Ipong ini ditugaskan sebagai
Yang ada di wilayah Yogyakarta.
Nah, ini tentunya menjadi pengalaman Mas.
Ya, khawatir, takut itu pasti tentu ada.
Lakukan ini benar-benar atas nama kemanusiaan.
Dan dia harus merelakan.
Ada hal yang harus dia korbankan, yaitu.
Jauh dari keluarga, jauh dari istrinya yang saat ini hamil.
Jadi besok kita.
Aduh, berarti ini udah berapa lama tuh, Kak?
2 bulanan kali udah ya? Sebulan lebih pasti kan?
Nggak ketemu ya? Iya.
Hampir 2 bulan, sekitar 1,5 bulan.
Makanya itu tadi saya ambil judul kemanusiaan karena.
Dua orang yang besok akan ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia.
Mas Ipong Hakim dan juga Mbak Ika Dewi Maharani.
Semuanya berbuat memang atas nama kemanusiaan.
Mudah-mudahan dari mereka besok setelah kita nonton.
Atau kita dengar cerita dari mereka.
Ya, kita akan lebih tergali lagi.
Menjaga, saling bantu, saling menolong.
Saling mencintai, saling support semuanya.
Di tengah pandemi COVID-19.
Besok ya jam 16.
Besok jam 16 jangan lupa kita ngabuburit bareng.
Bareng sama Kak Tiffany dan juga ada Mas Ipong Hakim.
Dan Ika Dewi Maharani.
Jadi ini ceritanya kita bakal ini ya bener-bener.
Ya, mungkin harapannya kita bisa lebih.
Menggunakan porsi kita, makanya itu tadi.
Nggak boleh bandel ke mana-mana, harus tetap di rumah aja.
Ke mana mana harus pakai masker dan jangan mudik.
Baik, kalau gitu terima kasih banyak, Kak Tiffany.
Sampai ketemu besok jam 4 sore.
Jangan lupa tapi.
Itu apa, guramenya dikirim-kirim buat kita semua.
Sisa tulang sama pete-nya.
Ya, jangan dong.
Selamat berbuka puasa nanti, Kak Tiffany.
Semoga lancar lancar sampai berbuka.
Nah, itu tadi ya, ini tadi tampilannya untuk besok.
Sekali lagi aku ingetin, ngobrol di rumah.
Bareng CNN Indonesia atau lebih tepatnya.
Ngabuburit ngobrol di rumah bareng si Indonesia ini.
Akan terus berlangsung setiap harinya.
Dan spesial untuk bulan Ramadan kita mulai lebih awal jam 4 sore.
Jadi jangan lupa untuk selalu nonton.
Senin sampai Kamis di akun @cnnindonesia.
Dan Jumat, Sabtu, Minggu di akunnya @cnnindonesia TV.
Kamu boleh nanya banyak hal.
Kalau kamu punya saran juga, kira-kira.
Aduh, aku pengen bahas satu topik ini deh.
Kayaknya belum pernah dibahas deh gitu.
Nah, boleh, boleh, boleh, boleh.
Nanti tulis aja di akunnya @cnnindonesia TV.
Atau @akun CNN Indonesia untuk ngasih sarannya.
Oke, terima kasih semuanya.
Sebentar lagi udah mau buka, mungkin sekitar 1 jam lagi.
Semoga lancar-lancar semuanya.
Mohon maaf lahir batin ya kalau ada kesalahan.
Sampai ketemu besok. Dadah.